Anggota Grup 2 Kopassus dan tim SAR melakukan pencarian korban hilang di dekat Geladak Perak.
Jembatan yang putus diterjang aliran lahar erupsi Gunung Semeru.
Pencarian ini dilakukan berdasarkan laporan warga yang menyaksikan ada warga yang berada di dekat jembatan saat erupsi terjadi.
Pencarian korban hilang erupsi Gunung Semeru di dekat Gladak Perak dilakukan Grup 2 Kopassus bersama tim SAR pada Minggu.
Bersama Bukhari, seorang warga yang saat erupsi terjadi berada di lokasi, tim melakukan pemetaan kemungkinan korban tertimbun.
Menurut Bukhari, saat erupsi terjadi, korban bernama Sauda bersama suaminya saat itu akan melintasi jembatan dari arah Candipuro menuju Pronojiwo.
Melihat adanya aliran lahar datang, Saudah turun dari motor dan menyuruh suaminya balik arah.
Namun, setelah suaminya berbalik arah, Saudah sudah tak ada dan diduga terkena aliran lahar.
Selain Saudah, Bukhari menduga masih ada korban lain yang tertimbun lantaran saat erupsi terjadi, aktivitas penambangan pasir masih ada yang beroperasi.
Kebetulan itu tetangga saya namanya Bu Saudah, waktu itu hilang waktu ada erupsi gunung itu.
Aktivitas tambang berjalan, masih berjalan di sana. Cuma ada sebagian warga yang sudah ngasih peringatan.
Usai melakukan pemetaan, anggota Kopassus bersama tim
Melakukan pencarian di titik yang diduga korban hilang tertimbun.
Tim mencium adanya bau jenazah.
Namun, pencarian terpaksa dihentikan sementara lantaran ada peningkatan aktivitas Gunung Semeru.
Selain itu, aliran lahar erupsi masih mengeluarkan kepulan asap.
Untuk tadi di sekitaran jembatan putus, berdasarkan informasi dari masyarakat, ada satu titik saja, Mas, satu korban aja yang kita cari tadi.
Namun upaya kami tadi dengan saudara-saudara dari SAR belum membuahkan hasil.
Dari data BNPB hingga Sabtu pukul 18 waktu Indonesia bagian Barat, total jumlah korban meninggal dunia akibat erupsi Gunung Semeru berjumlah 46 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.